Tadi namaku engkau sebut di hadapan Basuki, Erika.
Begitu mendengar gadis itu hamil.
Satu-satunya jalan keluar yang paling aman.
Ialah menggugurkan kandungannya.
Ketika saya sampaikan anjuran itu kepadanya.
Dia merasa sangat terpukul.
Lalu dia menghilang.
Dan meninggalkan rumah kosnya.
Apakah dia masih hidup?
Atau sudah mati?
Maaf, bukan begitu.
Yang mana yang Bapak inginkan?
Bukan itu, dokter.
Bagaimana kalau dia masih hidup?
Dan mempertahankan kandungannya.
Menurut perkiraan saya.
Dia akan melahirkan pada bulan ini juga.
Ya, itu berarti.
Bapak bertambah seorang anak.
Ayah yang macam
Selamat.
Mbak. Siang, silahkan duduk.
Makasih. Mau konsultasi?
Ada? Ada. Bentar ya. Ya, terima kasih.
mereka harus beroz denya
Sama-sama.
Dengan.
Hati.
macam itu tapi
Ini kan baru permulaan. Ya.
Paling tidak, saya sudah bicara pada orang yang tepat.
Jadi saya merasa lega.
Ada yang bisa saya bantu?
Maaf dokter, saya agak sedikit bingung.
Karena tiba-tiba saya berpikir apa saya tidak salah masuk ya dok.
Sepertinya saya sudah biasa mendengar ucapan demikian.
Dari pasien baru seperti Anda.
Oh ya, Susan, sekretaris saya, nampaknya lupa memberikan kartu pendaftaran Anda.
Malah saya belum sempat didaftar, Dok.
Nanti saja waktu pulang Anda bisa mendaftar.
Nah, sekarang untuk memudahkan pembicaraan kita, saya butuh nama Anda.
Saya pasti datang dong, Bu Rahmat.
Tahu.
Tuh tadi tiba-tiba mobilnya mogok.
Maaf ya Bu Rahmat, anak saya baru pulang tadi.
Sampai di mana tadi pembicaraan kita?
Ya Tuhan, ada apa sih sama aku?
Setelah aku berbohong tentang nama, tentang alamat.
Kenapa aku jadi begini?
Justru sebaliknya, Erika.
Ah!

Kau, Lolita.
Tadi namaku engkau sebut di hadapan Basuki, Erika.
Aku hanya ingin mengingatkan.
Memberikan identitas palsu.
Engkau berpikiran cepat dan juga brilian.
Basuki tidak pernah tahu siapa kita sesungguhnya.
Kau sebagai perencana.
Dan aku pelaksana di lapangan.
Aku tidak mengerti.
Jangan berlagak suci, Erika.
Kau pasti tahu Erika.
Di dalam dirimu.
Sudah lama tersimpan kebencian dan kemarahan kepada mereka.
Khususnya kepada Basuki.
Aku harus melakukan keinginanmu itu.
Dengan menghakimi mereka.
Jangan menuduhku seperti itu.
Kamu pergi dari hidupku dan jangan ganggu aku lagi.
Siapa sesungguhnya yang punya dendam itu, Erika?
Pembicaraannya kita lanjutkan di arisan aja ya.
Kenapa kamu harus menangis?
Kamu harus menerima nasibmu.
Jangan ganggu hidupku, Lolita.
Itu tidak benar.
Aku tidak sekejam yang kau bayangkan, Lolita.
Apa yang terjadi?
Yang mengusir dia.
Langsung dia pergi.
Dia ada di sana, Ma.
Dia ada di situ.
Dia pembunuh atau hantunya,
Hantu si pembunuh dalam mimpi-mimpi muncul.
Kenapa semuanya baru sekarang Mama ceritakan? Kenapa tidak dari semula?
Percuma saja. Papa kan bukan ahli psikologi.
Tapi Papa banyak mempunyai kenalan psikiater, Ma.
Ya sudah, biar Erika sendiri yang memilih psikiater kenalan Bapak.
Toh semuanya sudah mempunyai reputasi baik kok.
Faisal, Lukito, Lumintang. Semua aku tahu, Pa.
Bahkan semua nama-nama itu sudah aku sodorkan pada anak kita.
Pa, tadi sore sudah Mama tanyakan.
Dia mengaku telah mendatangi seorang psikiater.
Yang katanya ia datangi secara kebetulan.
Dia tidak memberitahu, Pak.
Dia juga bungkam seribu bahasa.
Loh, kenapa nggak Mama desak dia?
Jika Papa melihat anak kita tadi sore,
Mama yakin Papa pun pasti tidak akan sampai hati.
Dan Papa pasti menyuruhnya istirahat.
Dan makan malamnya pun minta diantar ke atas.
Dari pengamatan Papa selama ini,
Erika tidak pernah bersikap seperti itu pada Mama.
Itulah, Pak, yang membuat Mama cemas.
Papa yakin ada satu kejadian mendadak.
Yang dia sembunyikan dari kita.
Apa sih sesungguhnya yang ingin disembunyikan oleh Erika ya, Pak?
Ibuku yang malang.
Ibuku yang
Kamu tidak tahu, bukan?
Karena penyebabnya adalah engkau.
Mas, ada apa, Mas?
Mas!
Ada apa?